Presiden Joko Widodo menerima enam perwakilan warga Liang Malas di Atas, Kabupaten Karo, Sumatera Utara, di Istana Merdeka, Jakarta, Senin sore.
Selain menyampaikan aspirasi, perwakilan warga juga membawa satu truk berisi 3 ton buah jeruk sebagai oleh-oleh bagi Presiden Jokowi.
Perwakilan warga Liang Melas di atas Kabupaten Karo yang berprofesi sebagai petani menyampaikan aspirasi langsung pada Presiden terkait kondisi jalan yang rusak di daerahnya.
Salah seorang perwakilan warga, Setia Sembiring, mengaku jalan sepanjang 36 km yang rusak berdampak pada distribusi hasil tani dan akses masyarakat 6 desa dan 3 desa di Liang Melas Gatas.
Menurut Setia, dari pertemuan tersebut,
Presiden Jokowi telah memerintahkan Kementerian PUPR untuk segera memperbaiki jalan yang rusak di Liang Melas Datas dan berjanji akan mengunjungi desa tersebut saat jalannya selesai dikerjakan. Jeruk manis untuk Pak Jokowi. Kami cinta Jokowi, kami cinta NKRI. Paling tidak 15 kilo per keranjang. Dalam ukuran 60 kilo dia rusak 15 kilo. Nah, karena jalan itu kurang bagus.
Bagaimana untuk membantu kami masyarakat di Desa Liang Belas hanya dengan jalan satu, jalan apa itu harus diperbaiki dengan bagus, betul-betul.